Komisi Pemilihan Umum memutuskan moderator debat keempat pemilihan presiden yaitu Retno Pinasti dan Zulfikar Nagi.
Keputusan ini berdasarkan kesepakatan antar tim kampanye nasional pasangan calon nomor urut 01 dan Badan Pemenangan Nasional paslon nomor urut 02.
Debat yang akan difasilitasi Grup Emtek dan Metro TV tanggal 30 Maret 2019 mendatang mengacu kepada unsur independen, netral, dan profesional yang diharapkan kedua belah pihak.
Keputusan ini disepakati setelah sebelumnya muncul keberatan dari tim BPN pada salah satu televisi penyelenggara.
keputusan ini disepakati setelah sebelumnya muncul keberatan dari tim bpn pada salah satu televisi penyelenggara
Keempat untuk moderator adalah Retno Pinasti dan Zulfikar Nagi. Yang keempat, host untuk prosesi pengundian debat keempat adalah Wanda Dwi Utari dan Rory Ansari. Yang kelima, host untuk press conference debat keempat adalah Afiliani Malik dan Reza Ramadansyah. Dan yang keenam, host of Air dan Wall of Fame debat keempat adalah Priska Niken dan Wahyu Wibowo.